Anah sempat pingsan saat berjalan kaki menuju rumahnya.
Di Kelapa Dua Wetan, Ciracas, Jakarta Timur.
Minggu siang, ibu hamil yang merupakan kader Jumantik.
Atau juru pemantau jentik ini bisa pulang ke rumahnya.
Usai dirawat di Rumah Sakit Polri.
Karena terkena tembakan di bagian paha kanannya.
Dari pemeriksaan bidan,
Anah yang tengah hamil muda diketahui masih dalam kondisi lemah.
Namun, untuk kandungan serta bekas luka yang terkena tembakan dalam kondisi baik.
Karena pasiennya sudah sadar juga.
Dan sudah minum, sudah mau makan sedikit-sedikit.
Mabok di perjalanan.
Nah, nanti mungkin kita akan rujuk lagi ke rumah sakit Polri kembali.
Sementara itu, petugas kepolisian sektor Ciracas dan Polres.
Resto Jakarta Timur terus melakukan penyelidikan warga yang terkena tembakan.
Saat mengecek jentik nyamuk pada Rabu lalu.
Hingga saat ini, polisi belum bisa memastikan apakah tembakan.
Yang mengenai korban dilakukan secara sengaja atau peluru nyasar.
Untuk sementara, 5 orang saksi telah diperiksa untuk dimintai keterangan.
9 bulan yang lalu ada kejadian yang sama.
Tapi tidak di daerah itu, tapi berdekatan.
Nah, kedua proyektil ini nanti akan
Dibandingkan.
Ke Labfor, apakah bersumber dari senjata yang sama atau tidak.
Sebelumnya, warga Ciracas, Jakarta Timur sempat merasa trauma.
Usai salah satu warganya tertembak.
Warga berharap polisi bisa cepat mengungkap kasus ini.
Tim Liputan, CNN Indonesia.